Daripada daerah yang staycation.
Di sini kayak harga, rasanya tuh kayak yang di mall gitu, beda sama kayak yang di pinggiran jalan.
Pada saat mereka sore saya datang.
Dilakukan modifikasi begitu ya.
Ya, jangan sampai kecelakaan di pintu penitipan seperti yang di Semarang ya, itu juga bisa terjadi ya.
Tetaplah bersama kami, Insight with Desi Anwar akan segera kembali.
Pilpres, PKB berada bersama dengan Gerindra.
Baginya, ini adalah jalan lain untuk mendorong kebijakan ramah difabel.
Most ridiculous and most expensive place you can park a.
Ada penurunan income dalam biaya masuk, penurunan income PPN import, penurunan PPN retail loh.
Di lapangan rencana akan dibantu oleh instansi pemerintah lainnya.
Kita tidak mau juga mendistribusikan begitu banyak vaksin.
Ini tidak terlalu berdampak terhadap penangkapan maupun pasca penyerangan.
Eh, Gi, lu kan tadi bilang sempet pengen UGM gitu. Berarti lu ada kepikiran untuk, kan karena kalau di UGM tuh kan basket tuh ya bisa dibilang nomor 2 lah ya.
Terus nyari deh di sosmed, makanan apa sih yang deket, yang enak dan murah katanya.
Wesus dapat bertahan hingga 3 hari di suhu ruang dan 5 hari di dalam kulkas.
Yang harus diantisipasi perkembangannya.
Terus ada program conditioning juga, sprint.
Tapi arbitrase ini kan kenapa orang mengaku jalur arbitrase sebetulnya bukan sekedar menang kalah loh.
Tapi kita bisa cek lah salah satunya misalnya di sumber daya alam gitu ya.
Dan Gus Imin menunjukkan kepada
Modal awal ia hanya mengeluarkan kocek sebesar 200 ribu rupiah.
Kalau pesisiran itu dialami oleh flora.